Bagaimana cara menangkap bola yang terbaik kita sebagai.
Kuper kurang pergaulan.
Kalau bola ada sebelah kanan.
Kiper harus mengambil di sebelah kiri.
Kalau bola ada sebelah kiri.
Kita harus mengambil sebelah kanan.
Masuk gawang dong kebobolan.
Lah enggak lah.
Gawangnya kagak ada.
Kalian pada kok belum pada tidur sih?
Itu tidur bukan olahraga.
Kalau olahraga tuh pagi.
Ini kalian kenapa belum tidur?
Kalian kan tahu ya.
Tubuh itu perlu istirahat.
Kalau malam-malam itu waktunya tidur.
Nah, kalau kalian mau olahraga itu pagi.
Pagi waktunya kita bangun tidur.
Sampai siang waktu kita beraktivitas.
Sore sampai malam itu waktunya kita untuk beristirahat.
Kalau kalian malam-malam itu nggak tidur.
Malah olahraga itu namanya menzolimi tubuh kalian sendiri.
Dan itu dosa.
Apabila sudah malam hari.
Badan sudah mulai terasa lelah.
Langsung tidurin aja.
Itu salah satu bagian dari kita memelihara tubuh.
Kemudian kalian tahu nggak?
Adabnya sebelum tidur itu apa?
Iya, Pak Ustadz.
Lupa untuk wudhu.
Haikal juga lupa buat wudhu.
Amalia, tanganmu ke sini, ditahan di sini. Bagus kan punya kita? Afwan Lilis. Iya benar.
Nih.
Ambilkan dulu itu.
Spidol yang berwarna merah.
Butet, aku ngantuk.
Kamu dari tadi suruh-suruh aku mulu.
Ih, kayak ribet banget ya, aku mau tidur.
Amalia, bantuin kita dong.
Jangan tidur mulu.
Kamu bantuin kita dong.
Tahu.
Kalian berisik.
ayo kerja jangan tidur terus
tidur terus dong
Iya.
Ini kenapa sih malam-malam masih pada ribut?
Kedengeran loh sampai keluar.
Tadi kan ku bilang.
Kau sebelum tidur wudhu dulu.
Tapi dia nggak mau, Ustazah.
Harusnya sebelum tidur tuh kamu wudhu dulu.
Lagian ya Ustazah.
Amalia itu mau tidur.
Bukan mau sholat.
Ampun, Amalia.
Bener apa yang Butet bilang.
Sebelum tidur itu.
Sebaiknya kita melakukan adatnya.
Setelah itu kita bersihin tempat tidur deh.
Terus sebelum kita baca doa.
Seperti yang sudah disunahkan.
Membaca ayat kursi.
Dua ayat terakhir.
Sebanyak 3 kali.
Dan ingat satu hal lagi.
Posisi tidur yang dilakukan.
Miring badan ke kanan.
Dan meletakkan tangan di pipi.
Terus kita melakukan doa sebelum tidur. Gimana?
Wa bismika amut.
Kamu tidur sih?
Ya udah yang lain.
Udah kelar.
Rapiin dulu ya.
Tidur dulu ya.
Udah malam banget ini rapiin.
Ya udah ditunggu di sana ya.
Ya, yang pertama adalah.
Sobri dan Dodot.
40 km per jam itu.
Ini dia Haikal.
Dan juga Indra.
Berikutnya mana lagi? Kayaknya ada yang kurang nih. Wah, ini dia nih. Lukman, kenapa kamu belum lari? Kamu dari mana?
Aja, habis dari toilet. Makanya kamu tuh jangan dikit-dikit ke toilet, dikit-dikit ke toilet, ke toilet.
Dikit-dikit keluarin sekali ya kalau mau buang air, jadi nggak bolak-balik. Makanya itu. Mau ke toilet dulu ya. Ini mau ngapain? Dia yang ke toilet. Oh iya. Udah, kamu.
Siap-siap lah Lukman ya. Siap, ambil posisi, ambil posisi, tiup, coach. Tolong pegang.
Baiklah, dengarkan Cooks Juki. Coach. Orang kaya. Orang stres.
Mengasih tahu, mengasih info bagaimana cara menangkap bola yang terbaik kita sebagai kuper.
Kiper. Kiper kurang pergaulan. Pegang. Kalau bola ada sebelah kanan, kiper harus mengambil.
Sebelah kiri. Ulala. Kalau bola ada sebelah kiri, kita harus mengambil sebelah kanan. Kebalik.
Masuk gawang dong kebobolan. Lah enggak lah. Kok bisa? Gawang.
Stres.
Ya udah kalau begitu, siap-siap. Siap semua?
Tangkap boleh. Tangkap, tangkap, tangkap. Tangkap. Ya. Anak-anakku semua, kita cukupkan latihan hari ini ya. Kalian
Boleh kembali ke pesantren, kalian boleh bersih bersih, dan kalian boleh kembali ke.
Kamar kalian masing-masing ya. Tapi sebelum itu ada Kos Juki yang ingin.
Memberikan pengumuman bahwa siapa saja yang akan menjadi wakil dari Pondok.
Pesantren Kunanta sebagai pemain futsal besok ya. Kepada Coach Juki kami persilakan.
Ada yang gatel di sini.
Oh, ada yang gatal, digaruk.
Jangan digaruk, dipacu.
Orang kaya, orang stres, yang punya puun duit. Juki Herlino Saik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Juki, aduh, itu artinya apa? Sama, saya juga nggak tahu.
Yang mewakili para pemain di Kunanta ada adalah yang mewakili para pemain di Kunanta.
yang mewakili para pemain di kunanta
Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini adalah untuk mempererat tali silaturahmi antar pesantren ya. Jadi kami sangat berharap kepada
Kalian semua jangan ada lagi yang namanya perselisihan ataupun permusuhan. Yang menang.
Tidak boleh sombong dan yang kalah harus menerima kekalahan dengan lapang dada ya.
Sekali lagi, selamat bertanding dan junjung tinggi sportivitas kalian. Pahim tum?
Baik, kalau begitu langsung saja untuk mempersingkat waktu kepada Bapak Juki Herlino dan Ustadz Musa.
Silahkan untuk memotong pita sebagai simbol bahwa pertandingan futsal antar pesantren ini dimulai.
Lihat ya semua ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Coba lihat. Astagfirullah.